Tagar Black Lives Matter kembali menggema tidak hanya di Amerika tapi juga di dunia. George Floyd adalah satu dari banyak nama etnis Afrika Amerika alias kulit hitam yang menjadi korban kekerasan aparat.
Dan berikut kami ulas kembali sederet kasus atau sederet korban lainnya yang juga sebelumnya memicu protes berkepanjangan terkait rasisme di Amerika Serikat yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Yang pertama saya ajak Anda ke tahun 2014, tepatnya di 17 Juli 2014.
Jadi ada seseorang bernama Eric Garner yang dituntut ini akibat atau ditahan atas dugaan menjual rokok ya, menjual rokok ketengan secara ilegal.
Kemudian Eric Garner ini didapati atau ketahuan tewas karena tidak bisa bernafas setelah ditahan atas tadi ya dugaan menjual rokok ketengan.
Salah satu atau salah seorang anggota polisi, jadi ada salah satu anggota polisi yang notabene adalah kulit putih.
Ini dalam salah satu video memperlihatkan aksi ketika anggota polisi tersebut memiting leher dari Eric Garner sehingga menyebabkan dia kesulitan bernafas.
Tapi juri setempat pada saat itu tidak menjatuhkan tuduhan perbuatan kriminal terhadap polisi.
Yang melakukan kekerasan tersebut sehingga memicu gelombang unjuk rasa ribuan orang di Staten Island, New York, bahkan di kota-kota besar Amerika Serikat lainnya. Lalu kita ke kasus berikutnya.
Ini adalah Michael Brown di tahun yang sama. Jadi gerakan Black Lives Matter ini mendapatkan momentum yang lebih besar lagi dan kita banyak melihat gambaran Black Lives Matter ini semakin mencolok di dunia internasional setelah remaja kulit hitam berusia 18 tahun bernama Michael Brown yang ditembak mati setelah bertengkar dengan polisi kulit putih yaitu bernama Darren Wilson.
Jadi peristiwa ini sebenarnya terjadi di Ferguson, Missouri dan memicu aksi atau gelombang protes dengan kekerasan.
Di mana gubernur negara bagian Missouri itu Jay Nixon.
Yang mengerahkan pasukan Garda Nasional untuk memulihkan ketertiban.
Tidak hanya aksi kekerasan atau aksi protes, tapi juga ada aksi penjarahan yang terjadi di sejumlah pusat perbelanjaan atau toko-toko yang ada di Ferguson.
Jadi protes juga lebih jauh terjadi di bulan November pada saat itu.
Jadi sekitar 2 sampai dengan 3 bulan sesudah kejadian ini.
Sesudah itu juri memutuskan bahwa tidak mendakwa Wilson.
Nah, kasus ini kemudian memicu ketegangan rasial yang cukup besar di Amerika Serikat.
Kita ke kasus berikutnya.
Ini di satu tahun berselang, yaitu Walter Scott yang juga merupakan warga kulit hitam berusia 50 tahun.
Ditembak 3 kali bagian punggungnya ketika lari dari salah seorang polisi, Michael Slager di North Charleston, South Carolina.
Nah, polisi menyetop mobil Scott karena remnya atau karena lampu.
Remnya tidak berfungsi.
Saat itu ada surat penahanan memang untuk Walter Scott karena keterlambatan pembayaran uang tunjangan untuk anaknya.
Lalu kita ke kasus berikutnya.
Masih di tahun yang sama.
Jadi sampai atau tidak sampai satu minggu setelah kejadian dari Scott di Baltimore, Maryland.
Tepatnya pada 12 April 2000.
Jadi Freddy ini berusia 25 tahun ditahan polisi.
Menemukan pisau di kantongnya atau di sakunya.
Jadi kalau misalnya Anda lihat juga ada salah satu rekaman video yang dibuat oleh saksi mata.
Memperlihatkan Gray pada saat itu berteriak ketika ia dibawa polisi berkulit putih tersebut ke dalam mobil.
Kemudian beberapa jam kemudian Freddie Gray masuk ke dalam rumah sakit.
Dan ditemukan cedera parah di bagian tulang.
Gray pun dinyatakan meninggal dunia satu minggu kemudian.
Lalu memicu gelombang atau aksi demonstrasi.
Di beberapa negara atau di negara bagian di Amerika Serikat.
Di kota Baltimore, bahkan hingga ke Washington DC, Boston, dan juga Minneapolis.
Lalu kita ke kasus berikutnya.
Setelah Freddie Gray, satu tahun berselang.
Jadi dari 2004.
Aksi Black Lives Matter ini memang setiap tahun.
Kasus kekerasan yang menimpa warga kulit hitam.
Ada salah seorang warga bernama Philando Castile.
Yang ketika saat itu.
Jadi Philando ini sedang berkendara.
Kemudian dihentikan mobilnya oleh salah seorang polisi.
Karena bagian belakang atau lampu belakang mobilnya mati di Saint Paul.
Kemudian polisi tersebut menemukan senjata api laras pendek.
Yang ada atau disimpan.
Oleh Philando di dalam mobilnya.
Nah, Kastil mengaku punya surat izin untuk kepemilikan senjata itu.
Namun ketika hendak meraih dompetnya.
Di sakunya untuk mengambil lisensi atau mengambil SIM.
Kemudian polisi langsung menembaknya sebanyak 4 kali.
Nah, peristiwa setelah kejadian ini kemudian langsung disiarkan.
Langsung oleh media sosial kekasih dari Philando Castile.
lalu di kasus
Ada Botham Jean yang berusia 26 tahun.
Jadi dia dibunuh di apartemennya.
Oleh salah seorang polisi perempuan.
Jadi polisi ini pada saat kejadian.
Sedang dalam status.
Jadi statusnya tidak bertugas.
Tidak on duty ya.
Ini polisi tersebut bernama Amber Geiger.
Nah, petugas mengatakan.
Ia sebenarnya keliru masuk ke apartemen Jen ini.
Yang bekerja sebagai akuntan.
Karena dia pikir waktu itu.
Ia masuk ke dalam apartemennya sendiri.
Dan melihat Jen yang disangkanya adalah seorang kriminal.
Atau seorang pencuri.
Kemudian menembaknya sampai mati.
Di kasus berikutnya.
6 atau 13 Oktober.
Mahasiswa kedokteran berusia 28 tahun.
Yang ditembak mati.
Oleh polisi di kamar tidurnya.
Tepatnya di Fort Worth, Dallas.
Oleh polisi bernama Aaron Dean.
Nah, Dini ini dikirim ke alamat Atatiana.
Karena salah seorang tetangga.
Jadi tetangganya Atiana itu.
Menelpon polisi atau memanggil polisi.
Karena melihat pintu depan apartemennya terbuka.
Kemudian polisi lalu menembak Atatiana lewat jendela kamar.
Petugas polisi pun.
Atau petugas polisi tersebut pun dituduh dengan.
Namun belum menjalani persidangan.
Dan ini dia.
Di tahun 2000.
Baru sekitar kurang dari 2 bulan yang lalu.
Yaitu perempuan berusia 26 tahun.
Yang merupakan petugas medis.
Jadi adalah tenaga kesehatan di Amerika Serikat.
Petugas medis darurat.
Yang ditembak sebanyak 6 kali.
Saat petugas memasuki apartemennya.
Yang berada di Louisville, Kentucky.
Jadi saat itu petugas menjalankan surat penggeledahan.
Untuk penyelidikan narkotika.
Namun nggak ada bukti atau apa pun.
Barang-barang yang berhasil ditemukan.